Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Puluhan umat Buddha di Mojokerto Rabu pagi menggelar ritual Ulambana.
Atau upacara patidana bagi para leluhur.
Ritual yang sudah mulai jarang digelar ini sekaligus sebagai objek wisata.
Karena hanya terjadi dalam satu kali setahun.
Puluhan umat Buddha di Mahavihara Majapahit Trowulan Mojokerto Rabu pagi menggelar ritual Ulambana.
Ritual ini merupakan upacara pati dana atau dana untuk orang mati.
Yang dipersembahkan untuk leluhur mereka.
Berbagai sesajian disiapkan untuk menggelar ritual.
Mulai dari uang, baju, buah-buahan, serta replika kapal.
Setelah menggelar doa, sesajian kemudian diperciki dengan air suci dan dibakar.
Ritual Ulambana ini digelar satu tahun sekali setiap pertengahan bulan purnama pada penanggalan Imlek.
Bagi umat Buddha, pertengahan bulan purnama merupakan hari suci.
Sehingga saat yang tepat untuk mendoakan para leluhur agar mendapat tempat yang baik di akhirat. Klik.
Penanggalan Cina itu umat Buddha khususnya.
Mengadakan upacara kirim dongo kepada leluhur.
Kepada semua makhluk yang nggak diingat keluarganya.
Nggak diselamati, nggak apa.
Itu kita adakan doa-doa dengan pengiriman sesajian.
Ritual ini pun menjadi perhatian wisatawan yang sedang berkunjung di Mahavihara Majapahit.
Bahkan wisatawan banyak yang kemudian mengabadikan ritual tersebut.
Maksudnya dikirimin doa para leluhur. Ya, Selain arwah-arwah almarhum, semua arwah-arwah yang tidak mendapatkan tempat juga dikasih sumbangan supaya tidak mengganggu.
Tidak hanya berasal dari Mojokerto.
Ritual Ulambana juga diikuti oleh umat Buddha dari berbagai daerah di Indonesia.